Kenapa bukan Sakti yang kamu bawa pulang?
Sudah segala macam cara saya lakukan, Tuan.
Tapi Tuan Mudo Sakti juga tidak mau pulang, Tuan.
Sudah kubilang.
Kamu sudah tidak layak lagi menginjakan kaki kamu di rumah ini.
Mereka bukan urusan kita lagi.
Ayolah, saya mohon.
Antarkan saya ke rumah dua paranormal itu, Alang.
Kalau kau memang takut, nggak apa-apa.
Saya tidak memaksakan kau untuk terlibat dalam masalah saya.
Saya bisa pergi sendiri.
Kasih tahu saja alamatnya di mana, Alang.
Aku bukan takut, Rajo.
Dan aku bukan tak mau tak terlibat.
Tapi menurut aku kita tidak boleh gegabah.
Kita harus bicarakan masalah ini dengan Kumara dulu.
Tuan Guru ado di siko.
Iya, dia ada di sini.
Sama anak dan istrinya.
Rancak kalau begitu.
Kalau begitu sekarang kita harus silaturahmi ke rumah Tuan Guru tuh.
Alah lamo saya nak betemu dengan dio.
Saya yakin Tuan Guru itu pasti akan membantu saya untuk mencari anak saya, Tuan.
Kita sama-sama seperti zaman dulu, ndak? Tujuh balik.
Tahun yang lalu.
Takutnya kita tidak bisa ketemu dia sekarang, Raja.
Dia sedang dinas keluar.
keluar dan pergi
Saya nggak bisa bersabar lagi sekarang.
Ada tuan guru ataupun tanpa tuan guru saya.
Nampaknya kita memang tidak punya pilihan lain.
Kita harus bersabar.
Kita harus susun strategi matang-matang bersama Gumara.
Kedua orang ini bukan orang biasa.
sudahlah cukup cukup cukup alang
Cukup malam.
Saya sudah muak dengan nama strategi.
Saya sudah capek untuk terus bersabar, Alang.
Tahun, Alang. 17.
Tahun saya mencari anak saya ke seluruh pelosok sementara ini.
Tapi apa, Man?
Sudah cukup rasa sabar saya, Alang.
Anak laki-laki yang bisa berubah wujud menjadi harimau itu.
Itu adalah darah daging saya, Lang.
Dari mana kau bisa yakin kalau anak itu memang benar-benar anak kau, Rajo?
Ilmu saya setiap hari ini berkurang, Alam.
Saya semakin lemah.
Sama seperti Dato Abu.
Ketika Pitaloka menjadi harimau.
Adalah anak saya.
Yang bisa berubah menjadi harimau.
Walaupun belum sempurna, Alang.
Tapi saya yakin karena saya adalah ayahnya.
Saya mempunyai naluri yang kuat sebagai seorang harimau.
Untuk mengenali anak saya.
Terima kasih atas makananku.
Saya tahu kau sekarang sudah sukses.
Pakaian kau sudah.
Kau bukan seorang pendekar lagi, Arang.
Sampai kapan pun kita ini akan tetap saudara.
Dan aku akan terus membantu kau sampai kapan pun.
Kita akan cari anak kau.
Baiklah, aku akan antar kau ke sana.
Aku akan temani kau apa pun yang terjadi.
Tapi dengan satu syarat.
Kita datang ke rumah Kiratus baik-baik.
Kita coba bicara.
Kita tengok dulu.
Kalau memang itu anak kau, baru kita bergerak.
Kau bisa memegang janji saya, Lang.
Terima kasih, Sanaya.
Bisa kita pakai sekarang?
Kenapa Uda Sam dan pengawalnya ada di sini?
Ada apa nih udah?
Masalah Tuan Muda.
Sakti.
tuan mudo sakti tidak mau pulang
sementara papanya di sini
tidak mau pulang
Ini.
tidak mau pulang
Sakti.
Mau pulang.
Sementara.
Utara.
Papanya di rumah menantikan agar dia segera pulang dengan secepatnya.
Segala usaha kami sudah lakukan.
Tapi tetap saja nggak mau pulang, Tuan Sakti.
Ada yang Alina bisa bantu udah?
Kalau bisa Alina bujuk Tuan Muda Sakti supaya mau pulang.
Sakti. Nomor yang Anda tuju tidak dapat dihubungi.
Nggak diangkat sama Sakti udah.
Tapi bagaimana kalau Alina ngikut saja ke rumah Tuan Sakti?
Siapa tahu nanti dia tahu Alina ada di rumah sana, Tuan Sakti mau pulang.
Ya udah deh kalau udah yang minta.
Terima kasih, Elena.
Alina masuk sebentar ya.
Baik, Lina. Terima kasih, Lina.
Sampai malam seperti ini.
Tapi kita tidak mendapatkan.
Apa mau sampai berkarat?
Kita jangan tergesa-gesa.
Kita harus memancing dengan sabar.
Tidak ada gunanya tergesa-gesa.
Ah, itu.
Ada mobil mas.
Itu sapi.
jalan atau lari

Sudah pada di tempat yang sangat-sangat aman.
Kalau nanti sampai tengah malam.
Tidak terjadi sesuatu dari dalam rumah Kiratus.
Baru kita menyerbu ke dalam.
Jadi bukan sekarang.
Kenapa harimau muda itu belum juga masuk ke dalam?
Kidayun, kita jangan menyerang tempat yang kosong.
Karena tidak ada gunanya.
Kenapa bukan Sakti yang kamu bawa pulang?
Sudah segala macam cara saya lakukan, Tuan.
Tapi Tuan Mudo Sakti juga tidak mau pulang, Tuan.
Sudah kubilang.
Kamu sudah tidak layak lagi menginjakan kaki kamu di rumah ini.
Alina yang nanti yang akan meyakinkan Tuan Mudo Sakti untuk pulang, Tuan.
Tarik semua pasukan ke sini.
Rumah ini sudah diawasi.
Oleh Ki Dayun.
Menghadapi serangan Ki.
Dayun. Udah.
Sam, ini sebenarnya ada apa sih?
Tidak apa-apa.
Diam di kamar Tuan Muda Sakti saja. Ditelepon.

Rumahnya.
Ke mana aja sih? Gue nungguin lama banget, lo gak dateng-dateng tau gak?
Sorry, Riz, tadi kita berdua ada urusan.